Salah satu bentuk dukungan penuh bagi cita-cita sang buah hati adalah dengan mendukung langsung ketika mereka bertanding.
Salah satu orang tua yang datang langsung mendukung anaknya bertanding adalah Paulus.
Ia datang jauh-jauh dari Purwokerto untuk mendukung anaknya Melisa yang turun pada kategori Tunggal Taruna Putri di BNI Sirkuit Nasional A 2023 Banten.
Paulus tak sekedar hadir, ia juga secara rutin merekam penampilan putrinya tersebut untuk bahan evaluasi.
Kalau ada kesempatan saya ikut. Gitu. Ya, untuk memperkuat psikologinya ya, mental, supaya siap bertanding.
Meski senang dengan kehadiran ayahanda, menurut Melisa, semangat tanding harus muncul dari dalam diri sendiri.
Ya sebenarnya semua mau orang tua mau penontonnya itu sama aja, nggak ada yang bikin aku tambah semangat.
Karena yang bikin semangat ya diri sendiri gitu, nggak dari penonton.
Nirwana juga hampir selalu mengikuti ke mana pun anaknya bertanding.
Menurutnya, penting bagi orang tua untuk menunjukkan dukungan penuh bagi anak-anak mereka.
Kalau serius sih emang gimana ya, harus emang kita mendukung.
Terus dia ke mana itu emang kita stay terus.
Jadi dia ke luar Jawa pun kita emang harus ngikut gitu.
Hal ini pun diamini sang anak, Adelia Nuril, pemain dari PB Power Rajawali Tangerang yang turun di kategori ganda putri remaja.
Menurutnya, dukungan moral dari orang tua dapat menambah semangat juangnya di lapangan.
Penting banget sih, karena ada orang tua jadi tambah semangat ya, tambah support juga.
Pelatih PB Power Rajawali Tangerang Muhammad Habibi memandang positif dukungan orang tua yang selalu hadir di setiap pertandingan pemain-pemainnya.
Akan tetapi, ia berharap agar para orang tua tidak terlalu terobsesi untuk mendorong anaknya mengukir prestasi.
Ya pasti ada lah kayak gitu, karena kan siapa sih yang nggak mau anaknya yang mau juara kan, pasti banyak.
Tapi kan kita kayak sering ngasih tahu untuk pelan-pelan. Jadi anak tuh nggak bisa ditekan terus ya kan. Biar dia nyaman aja gitu.
Jadi nggak bisa ditekan-tekan terus gitu dianya.
Dukungan dengan porsi yang pas akan menjadi suntikan semangat bagi para pemain.
Namun, apabila dukungan ini berubah menjadi tuntutan yang berlebih untuk menang,
Dikhawatirkan hal ini justru membuat pemain.
Tampil grogi dan tertekan.
Diego Basro, Andika Suramanto, Serang.